Jadinya hujan-hujan ekstrim ini semakin sering.
Salah satu cara mendeteksi gejala perubahan iklim adalah dengan mengawasi penyebabnya.
Pemanasan global akibat efek gas rumah kaca menjadi salah satu penyebab yang dapat diawasi dan diamati.
Dari data-data ini, sebaran dampak perubahan iklim pun dapat dipetakan ke berbagai sektor.
Tidak terkecuali sektor pangan dan kesehatan.
Tentunya dengan berubahnya iklim, temperatur makin panas secara gradual di Indonesia.
Dampaknya kepada pertanian tentu juga sangat signifikan.
Untuk sektor kesehatan tentunya dampak dengan berubahnya iklim ini itu lebih meningkatkan lagi.
Jenis-jenis penyakit yang terpengaruh atau kita bilangnya vector borne disease seperti demam berdarah.
Kalau sebaran kasus demam berdarah di Indonesia itu sekarang sudah hampir mendekati 500 kabupaten kota.
Yang terjangkiti oleh demam berdarah.
Tidak ada lagi wilayah aman untuk demam berdarah, atau demam berdarah ini terjadi di hampir seluruh wilayah Indonesia. Saya baru masuk menjadi PPDS pada waktu
Sampai kemudian kita kehabisan tempat perawatan, juga ada di selasar, di depan lift, ya, pakai velvet, ya. Iklim berubah ini termasuk juga di Indonesia itu yang paling jelas adalah selama 15 tahun terakhir ini setiap bulan itu ada hujan. Meskipun sebagian akan kekeringan, tapi setiap bulan ada hujan dan banjir itu frekuensinya tinggi.
Adalah demam berdarah. Ya. Nah, jadi kalau setiap bulan ada hujan, maka setiap bulan juga itu tempat-tempat untuk bertelurnya nyamuk Aedes itu semakin lama semakin banyak.
Nah, itu juga menyebabkan si nyamuk Aedes ini perkembangannya yang biasanya itu dari telur.
Sampai ke dewasa itu 12 hari, sekarang 7 sampai 9 hari sudah dewasa. Tapi sekarang badannya jadi kecil. Nah, ini.
Kaitannya apa? Badannya jadi kecil, terbangnya jadi semakin jauh. Tadinya hanya sekitar 70.
Meter saja kalau diambil garis lurus ya radiusnya. Sekarang itu bisa sampai 140.
Meter. Bisa dua kali lipat karena tertiup angin juga gitu. Nah, sekarang dari sisi frekuensi gigit. Nyamuk.
Nyamuk yang menjadi lebih kecil tadi, frekuensi gigitnya 3 hari sekali sekarang. Tidak lagi.
Yang dulunya hanya 5 hari sekali, sekarang karena bodinya kecil ya mungkin ya, dia cukup.
3 hari sekali menggigit. 1991-an kami sudah mulai meneliti nyamuk itu ya di sekitar kompleks.
Permukiman di komplek dosen di IPB. Kami masuk-masuk ke rumah-rumah biasa melakukan.
Pemeriksaan jentik ada tidaknya Aedes aegypti. Belum ada saat itu. Tidak ada. Jadi adanya Aedes
Nah, kemudian ketika tahun 2000-an ke atas gitu ya, kami sudah pindah ke sini, kemudian ada beberapa.
Mahasiswa 2010-2013 itu melakukan penelitian nyamuk di sekitar kampus ini dan kami teliti.
Sendiri, bahkan dosen sendiri yang tinggal di kompleks IPB itu memberi kami.
Larva nyamuk Aedes aegypti. Jadi ternyata sudah bergerak dari kota ke daerah pinggiran.
Jadi pertama hujan sendiri ya, hujan sendiri itu sebenarnya dari tahun ke tahun itu jumlahnya itu sebenarnya berkurang sebenarnya.
Tetapi intensitas kejadian hujan ekstrimnya itu meningkat dari tahun ke tahun.
Begitu juga temperatur, suhu udara.
Dari tahun ke tahun itu meningkat.
Jadi meningkatnya 0, sampai 0,6 derajat dari tahun ke tahun.
Karena memang lingkungan sudah berubah.
Jadi memang itu kayaknya di situ.
Lingkungan berubah, pasti suhu naik.
Seperti contoh di puncak, di Cisarua sana.
Tahun 2000 kalau kita ke sana itu malam atau pagi itu kita harus pakai jaket tebal, Pak.
Kalau sekarang kita buka baju aja di sana tuh masih terasa gerah.
Bahkan di sana rumah-rumahnya udah pakai AC sekarang.
di cisaruasana dulu itu nggak ada ac banget
Dulu itu nggak ada AC, Pak, di sana. Dan jangan lupa juga kita penyuluhan sedikit kepada warganya bagaimana.
Semakin menghangatnya temperatur di sejumlah wilayah di Indonesia juga meningkatkan risiko sebaran dan outbreak kasus demam berdarah.
Bahkan kini hampir seluruh kabupaten dan kota di Indonesia menjadi endemik nyamuk vektor.
Demam berdarah.
Kita temukan ada korelasinya memang curah hujan dengan peningkatan kasus demam berdarah.
Temperatur dengan peningkatan kasus demam darah. Nah.
Kalau sebaran kasus demam berdarah di Indonesia itu sekarang sudah hampir mendekati 500 kabupaten kota yang terjangkiti oleh demam berdarah.
Kita hanya punya 540 kabupaten kota.
Jadi sudah hampir 500 nih kabupaten kota yang terjangkiti.
Artinya apa? Tidak ada lagi wilayah aman untuk demam berdarah.
Atau demam berdarah ini terjadi di hampir seluruh wilayah Indonesia.
Demam berdarah bukanlah satu-satunya penyakit yang dapat disebarkan oleh nyamuk.
Serangga ini dijuluki sebagai binatang pembunuh nomor satu dunia.
Bahkan jauh sebelum daur hidupnya semakin pesat akibat dampak perubahan iklim.
Nyamuk itu adalah serangga yang paling banyak berperan di dalam menularkan berbagai macam penyakit.
Salah satu penyakit yang nomor satu sekarang ini di dunia adalah penyakit malaria.
Itu ditularkan oleh nyamuk. Nyamuknya meskipun berbeda ya.
Jadi data itu ya, berdasarkan data WHO tahun 2010.
Yang mengatakan bahwa kematian yang ditimbulkan oleh malaria yang notabene ditularkan oleh nyamuk Anopheles.
Itu sekitar 6.600 jiwa per tahun.
Jadi kalau dibandingkan dengan hewan lain, itu memang nyamuk dikatakan menjadi pembunuh nomor satu.
Jika meningkatnya ancaman penyakit yang ditularkan oleh nyamuk ini belum cukup membuat kita khawatir.
Pemanasan global akibat perubahan iklim.
Juga meningkatkan risiko penyakit lain yang tidak bisa dianggap sepele.
Kemudian yang berikutnya adalah diare.
Diare itu baik musim panas ataupun musim kering.
Artinya ketika banyak panas, ketika banyak banjir, kualitas air terganggu.
Kualitas air itu menjadi kurang baik dan ini yang kemudian mencemari makanan dan minuman.
Diare meningkat, jelas.
Jadi kalau dilihat datanya dengan kenaikan suhu, kenaikan curah hujan itu juga signifikan.
Terus berikutnya adalah tadi kaitannya dengan penyakit-penyakit terkait dengan pencemaran udara.
Pencemaran udara semakin banyak, terus kemudian orang menjadi ISPA ya.
Infeksi saluran pernafasan akut.
Kemudian penyakit penyakit pencemaran udara yang lain.

Meningkat dengan jelas.
Nah, oleh sebab itu perubahan iklim ini tentunya kita sama-sama ketahui akan memicu lonjakan serangan organisme.
Pengganggu tanaman, khususnya di tanaman pangan.
Dan peningkatan frekuensi kejadian banjir.
sutopo kabupaten tamanggung
Sutopo adalah salah satu petani bawang merah.
Asal Dusun Lemuk Legok, Desa Legoksari, Kecamatan Tlogomulyo, Kabupaten Temanggung, Jawa Tengah.
Bapak dua anak ini mengaku selalu rugi karena tidak mengetahui perubahan cuaca yang sering terjadi.
Sehingga tanaman bawang merahnya sering gagal panen karena bawang merahnya membusuk bahkan sering diserang hama.
Macam-macam, Mas, tergantung dari kegagalan panen yang ada di lahan pertanian.
Kalau gagal panennya 10%, 20%, atau 50%.
Karena dampak dari busuk daun, busuk akar, kemudian tidak berumbi dan lain sebagainya.
Curah hujan ini kan berganti-ganti Mas, tiap tahun itu berbeda.
Nah, itu yang pertama. Yang kedua, bahwa kegagalan itu karena hama, penyakit, dan lain sebagainya.
Busuk, busuk daun, busuk akar.
Kalau busuk daun itu karena curah hujan, intensitas hujan yang terlalu tinggi.
Akhirnya tanaman itu keserang penyakit yang namanya jamur.
Lalu busuk semua.
Akhirnya jadi gagal panen.
Kalau misalkan gagal panen, kena hujan yang terlalu banyak sekali.
Hampir 90% itu bisa merugi.
Misalkan satu hektarnya itu habisnya kurang lebih 68 juta.
Ya kisaran cuma masuk sekitar 15 lah.
Upaya terbaik yang dapat dilakukan saat ini adalah mendorong para petani untuk memahami iklim.
Inilah upaya adaptasi.
Para petani memang tidak bisa mengubah keadaan iklim.
Tapi bisa menyesuaikan diri terhadap perubahan tersebut.
BMKG sampai dengan hari ini mengadakan kegiatan yang namanya Sekolah Lapang Iklim.
Di sana diajarkan cara pengamatan sampai dengan
Petani itu betul-betul paham unsur-unsur cuaca yang diamati.
Sampai dengan membaca iklim itu seperti apa.
Nah, nantinya petani itu diharapkan bisa beradaptasi.
Dengan apa yang terjadi di wilayahnya masing-masing.
Memang benar sudah terlihat.
Akibatnya ya di sektor pertanian khususnya tanaman pangan.
Nah, oleh sebab itu perubahan iklim ini tentunya kita sama-sama ketahui.
Akan memicu lonjakan serangan organisme pengganggu tanaman.
Khususnya di tanaman pangan.
Dan peningkatan frekuensi kejadian banjir dan kekeringan.
Di beberapa tempat.
Nah, sehingga kita perlu melakukan upaya-upaya.
Untuk mengantisipasi dan memitigasinya.
Tentunya kita juga mengenal ada yang namanya.
Pertanian cerdas iklim.
Jadi pertanian cerdas iklim ini adalah program yang akan diinisiasi.
Oleh pemerintah dalam rangka.
Membantu petani dalam membangun ketahanannya.
Terhadap adaptasi dampak perubahan iklim.
Tentunya lebih banyak.
Tentunya lebih banyak.
tentunya lebih banyak
tentunya lebih banyak
tentunya lebih banyak
Gitu.
apalagi bencana yang akan terjadi
Siklus hidrologi akan semakin cepat.
Sekarang baru 1,1 saja kita sudah lihat banyak terjadi gelombang panas.
Dalam satu summer di Eropa bisa terjadi 3 kali gelombang panas dalam 2 bulan.
Itu sangat luar biasa gitu.
Nah, tentunya hal yang seperti itu akan lebih terjadi.
Dan yang tidak kalah penting sebenarnya untuk yang jangka panjang.
Yang perlu kita antisipasi adalah tentunya di Indonesia ini adalah.
Isu utama yang terkait perubahan iklim.
Gimana kita bisa mengelola air kita dengan baik.
Pangan kita dengan baik.
Dan yang ketiga adalah energi.
Data yang dikumpulkan BMKG itu sebetulnya menjadi bukti.
Bahwa iklim telah berubah.
Nah, tapi data itu tidak bisa bunyi untuk perubahan iklim.
Kalau dia tidak panjang.
Maka BMKG concern sekali untuk terus continue melakukan pengamatan data.
Sehingga data-data ini bisa digunakan.
Untuk memberikan bukti-bukti adanya perubahan iklim.
Profesor Frank Fenner, 1985 beliau mengatakan bahwa
Tahun dari sekarang.
Manusia yang bisa survive.
Hidup di lingkungan.
Yang sudah rusak.
Itu tidak lebih dari separuh jumlahnya.

Kan 2085 nih. Ya, jadi 2085.
Akan.
hanya situasi yang unesco berikan kepada manusia
Survive, sisanya musnah.